Selamat siang, Anda menyaksikan Gomudik, saya Yudi Yudawan.
Berikut kami sampaikan informasi mudik untuk Anda.
Memasuki hari ketiga setelah Lebaran, arus lalu lintas di Pejagan terpantau masih ramai lancar.
Kendaraan di arah arus balik mulai mendominasi, namun belum menimbulkan kepadatan berarti.
Kendaraan yang dari Jawa Tengah ke Jakarta diarahkan masuk tol melalui gerbang Kanci.
Hal ini dilakukan untuk mengurangi resiko penumpukan kendaraan di sepanjang eksit tol Brebes Timur hingga Pejagan.
Puncak arus balik di kawasan Pantura diperkirakan akan dimulai pada sore hari ini hingga esok.
Untuk mengetahui informasi lebih lengkap, kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Katrina Inandia di kawasan Pejagan, Jawa Tengah.
Katrina, bagaimana dengan kondisi arus balik kendaraan yang akan kembali ke Jakarta setelah 3 hari berlebaran di kampung halaman?
Silakan dengan informasi Anda.
Ya, selamat sore Yudi.
Hingga siang ini, situasi arus lalu lintas di jalur Pantura, yaitu dari arah Jawa Tengah menuju Jakarta.
Masih terpantau ramai lancar.
Dan memang sudah mulai didominasi oleh kendaraan-kendaraan dengan plat nomor B atau dari Jakarta.
Dan juga motor atau kendaraan roda 2 yang memang sedang mengarah ke arah Jakarta.
Namun Yudi, yang perlu diingat di sini adalah
Bila Anda ingin melewati jalur Pantura, saat ini di exit atau gerbang masuk tol Pejagan menuju Jakarta saat ini sedang ditutup.
Artinya bila Anda ingin mengarah ke Jakarta harus masuk lewat tol Kanci.
Nanti dari Tol Kanci itu baru kemudian bisa menuju ke gerbang tol Palimanan.
Nah, lalu yang penting lagi adalah saat ini, hingga saat ini tadi saya mendapatkan informasi bahwa di gerbang tol Palimanan
Sudah terjadi penumpukan kendaraan.
Di mana gerbang tol menuju arah Jakarta sudah dibuka sebanyak 21 gerbang.
Sementara untuk arah dari Jakarta hanya dibuka 5 gerbang.
Untuk mengantisipasi kepadatan tersebut.
Namun hingga saat ini masih ada antrian yang panjangnya mencapai 100 meter.
Ya, Katrina, Anda bisa menceritakan kira-kira solusi apa untuk mengatasi kemacetan panjang?
Yang boleh jadi akan terjadi lagi ketika arus balik saat ini?
Ya, hingga saat ini memang rekayasa atau antisipasi terhadap kepadatan akan terus dilakukan oleh pihak Jasa Marga.
Ataupun kepolisian terkait dengan arus balik ini.
Dan rencananya memang untuk awalnya gerbang tol di Brebes Barat.
Dan juga di Pejagan akan ditutup sementara ini.
Dan diarahkan menuju gerbang tol Kanci.
Namun bila nanti sudah terjadi penumpukan di Brebes Timur, kemungkinan besar.
Kemudian Brebes Barat akan dibuka.
Kemudian setelah itu baru ke gerbang tol Pejagan.
Dan terus seperti itu, Yudi.
Dan juga yang perlu diingat saat ini adalah cuaca di jalur Pantura.
Kita semua tahu bahwa cuaca dan suhu di sini sangat panas.
Artinya pastikan untuk mempersiapkan terus fisik Anda.
Bila Anda ingin melakukan perjalanan pulang ke Jakarta.
Karena dipastikan mulai dari sore nanti.
Hingga esok akan terjadi puncak arus balik.
Yang artinya akan ada kepadatan juga antrian kendaraan.
Ya, terima kasih Katrina Inandia atas informasi Anda.
Selamat bertugas kembali.